Berikutnya Gunung Merapi yang berada di perbatasan Provinsi Jawa Tengah dan Yogyakarta.
Kembali erupsi pada Jumat pagi.
Dari data pos pemantauan Gunung Merapi di pos Babadan di Kecamatan Dukun, Kabupaten Magelang,
Gunung Merapi kembali erupsi pada pukul 9.
Lebih 10 menit, ketinggian kolom asap teramati kurang lebih 3.000 meter.
Dengan durasi 1 menit 43 detik dan angin mengarah ke barat laut.
Akibat erupsi wilayah Kabupaten Boyolali dan Kabupaten Magelang.
Dilanda hujan abu vulkanik tipis.
Setelah erupsi, puncak gunung tertutup kabut tebal.
Hingga kini status Gunung Merapi masih berada di waspada level 2.
Warga diimbau agar tidak melakukan aktivitas di radius 3 km dari puncak gunung.
Aktivitas Merapi masih tetap di level 2 waspada sejak tanggal 21 Mei 2018 hingga saat ini.